Raden Surawisesa.
Dan sangat dingin sekali.
Aku harus menolongnya.
Aku harus mencobanya lagi.
Rasanya itu membuat aku.
Seolah aku sendiri.
Aku akan membuat kalian.
Ini akibat karena kalian.
dan orang lain
Untuk menghadapi Putri Nima.
Yang sangat tangguh dan kuat.
Ya Allah, tombak itu benar-benar luar biasa.
Tubuhku rasanya akan segera membeku.
Tangan dan kakiku seakan sulit untuk digerakkan.
Ya Allah, aku mohon tolonglah kami.
Lindungilah kami dari rasa dingin yang menyergap kami.
Emban, sudah, biar aku saja.
Raiku tidak apa-apa. Biar aku bereskan ya.
Jangan Yunda, aku tadi hanya kurang berhati-hati.
Nanti biar aku saja yang membereskannya.
Sepertinya aku melihat kegelisahan di wajahmu.
Benar sekali, Yunda.
Aku sangat mengkhawatirkan putra putri kita.
Karena aku merasa terjadi sesuatu pada mereka.
Aku mengerti kegelisahanmu itu.
Semua ibu pasti akan merasakan seperti itu jika anaknya jauh.
Tapi kau tidak usah khawatir.
Insya Allah, putra putri kita akan baik baik saja di sana.
Ya Allah, aku pun merasakan perasaan cemas seperti Rai Kentring Manik.
Ya Allah, di mana pun putra-putri kami berada, tolong lindungilah dan jagalah mereka selalu.
Amin. Amin ya robbal alamin.
Sekarang kau tidak akan selamat.
Cepat.
Pergi Rai Surawisesa?
Huh.
Kau
rayus rayus sensa pergi
kau tidak akan selamat
rayus rayus sensa pergi
Kau
rayus rayus sensa pergi
rayus rayus sensa pergi
rayus rayus sensa pergi
aku.
rayus rayus sensa pergi
Aku akan menang.
rayus rayus sensa pergi
rayus rayus sensa pergi
rayus rayus sensa pergi
rayus rayus sensa pergi
rayus rayus sensa pergi
rayus rayus sensa pergi
rayus rayus sensa pergi
rayus rayus sensa pergi
rayus rayus sensa pergi
rayus rayus sensa pergi
rayus rayus sensa pergi
rayus rayus sensa pergi
rayus rayus sensa pergi
Aku
rayus rayus sensa pergi
Kau
Aku.
rayus rayus sensa pergi
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Alhamdulillah.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Rai. Raden Surawisesa.
Sesa. Tubuhnya.
Dan sangat.
Aku harus mencobanya lagi.
Astagfirullahaladzim. Aku tidak bisa menyembuhkannya.
Bagaimana ini? Aku sangat kasihan melihat Raden Surawisesa yang sangat menderita.
Tapi aku tidak bisa berbuat apa-apa. Ya Allah.
Paman, kenapa tubuhnya membeku seperti itu?
Ini akibat serangan Putri Nima yang membuat tubuhnya dingin membeku.
Lakukan sesuatu. Segera obati dia. Jika tidak diobati, dia akan membeku selamanya, Paman.
Paman sudah berusaha, tapi Paman gagal menyembuhkan dia kembali.
Ayo Paman, segera obati dia. Bagaimana ini? Kasihan dia.
Sudah, sudah. Tidak usah menangis.